Baik dari segi kandungan gula dan karbohidratnya. Aku prefernya pisang yang kurang matang. Yang terlalu matang, satu karena emang kurang demen, udah gitu juga gulanya tinggi gitu loh maksudnya. Pisang matang, Mas. Kenapa, Mas? Ya, karena lebih manis, lebih lembut dagingnya gitu. Matang. Kenapa, Mbak? Ya lebih manis. Lebih manis. Tapi Mbak tahu nggak perbedaan antara pisang yang lebih matang maupun yang mentah dari segi kalorinya? Nggak tahu. Pisang yang matang sempurna dengan rasa manis nampaknya masih menjadi pilihan.
Padahal pisang matang mengandung lebih tinggi gula dibandingkan yang setengah matang.
Ya, semakin matang dan berwarna kuning, kandungan glukosa atau gula di dalam pisang semakin tinggi.
Satu buah pisang ukuran 100 gram setidaknya mengandung 98 hingga 100 kalori.
Dengan komposisi karbohidrat mencapai 25.

makan pisang yang terlalu matang.
Tandanya di mana? Tandanya buahnya warnanya kuning.
Kalau yang terlalu matang lagi, sudah kulitnya kuning, ada bercak-bercak hitam.
Nah, itu yang menandakan pisangnya sudah terlalu matang, kadar gulanya tinggi, karbohidrat.
Jadi kalau buat orang diet yang bagus makan pisang yang apa? Yang masih ada warna-warna hijaunya.
Itu kadar gulanya tidak terlalu tinggi.
Tak hanya mengandung pektin dan serat, pisang juga mengandung kalium.
Kalium ini bermanfaat bagi fungsi jantung.
Tapi bagi Anda yang punya masalah diabetes, disarankan untuk mengontrol jumlah konsumsi pisang dalam menu harian Anda.
Kalau misalkan ada orang.
Dengan asupan kalium yang kurang.
Dan dia butuh kalium.
Maka makan pisang aja cukup.
Jadi nggak selalu orang itu perlu diobati.
Masalahnya memang karena kalium ini.
Kalau terjadi gangguan.
Entah dia kurang ataupun kaliumnya berlebihan.
maka berpotensi menimbulkan aritmia.
Atau gangguan irama jantung.
Nah, sehingga memang orang
Ada yang perlu asupan kalium.
Namun apabila orang-orang tersebut
Memang, hanya kurangnya sedikit.
Tidak perlu selalu diberikan.
dan tidak perlu diberikan obat
Jadi dengan cara yang alami.
Menambah kalium pun bisa.
Jadi, konsumsi pisang secara bijak.
Cukup satu kali sehari.
Dan tetap mengonsumsi buah-buahan lainnya.
Agar asupan gizi Anda berimbang.